Pak, agendanya apa, Pak? Kedatangan ke sini.
Tadi ketemu Pak. Agendanya apa, Pak? Kedatangan ke sini, Pak? Tadi ketemu Ibu Mega gimana, Pak Rosan? Tadi bertemu, Pak. Sebelumnya kan bukber sama Mbak Puan nih.
Pak Rosan, mungkin ada lanjutan dari itu, Pak Rosan. Pak Rosan, gimana tadi di dalam, Pak? Ada pesan dari Pak Prabowo nggak, Pak? Ke Ibu Mega. Pak, dada-dada dong, Pak. Pak.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.